Bahwa anak saya ini akan segera melangsungkan pernikahannya dengan calon istrinya.
Makasih ya, karena Kak Fadil udah nemenin Mila untuk periksa kandungan. Dan Mila janji hari ini.
Menjadi hari terakhir Mila untuk kerja di sini. Makasih ya, Mila. Makasih karena kamu udah mau dengerin.
Kamu ke mana aja sih? Aku tuh udah nungguin dari tadi, tau gak? Ke mana aja sama Fadil? Aku habis periksa kandungan.
Dan Kak Fadil yang nemenin aku. Periksa kandungan. Bisa aja lo cari muka, Dil. Di saat gue lagi perhatiin Kamila,
Lu perhatiin Kamila juga. Kan gue udah bilang sama lo, gue yang ngurusin Kamila.
Lu urusin Alena aja sana. Memangnya kenapa kalau gue nganterin Kamila periksa kandungan? Lo lupa? Lo
Sendiri kan yang bilang kalau kita harus fair. Lo usaha, gue juga usaha. Edo, Edo, Edo, tolong jangan.
berantem di sini ya
Ini untuk apa, Dok? Kamu kan udah janji mau datang ke acara syukuran wisuda anakku kan?
Dan aku mau kamu pakai itu.
Terima kasih ya, Dok. Tapi aku nggak bisa. Aku bisa pakai baju aku sendiri kok.
Tapi aku mau kamu kelihatan spesial.
Dok, kamu yakin mengundang aku? Kamu nggak malu kalau kamu mengundang wanita yang sedang hamil?
Dan aku akan sangat marah banget kalau kamu sampai nggak datang. Jadi aku minta kamu pakai gaun ini.
Insya Allah ya, Dok. Dan lo, Del, jangan coba-coba lo temenin Kamila. Gua nggak ngundang lo dan gua nggak mau lo datang. Eh, Dok, kok ngomongnya
Kayak gitu sih sama Kak Fadil? Emangnya kenapa kalau Kak Fadil datang? Ya terserah. Pesta-pesta aku dan aku nggak mau.
Dia datang. Kalau emang Kak Fadil nggak datang, aku juga nggak mau datang. Mil, kamu tuh apa-apaan sih? Kamu tuh masih inget gak?
Dulu tuh kamu motivasi aku untuk cepat lulus. Ingat gak? Kamu itu harus rajin kuliah, Dok. Biar kamu
Cepat lulus. Setelah lulus nanti, kamu dapat kerjaan. Pasti setelah itu mama kamu akan bangga banget.
Sama kamu. Kamu masih inget kan? Dan sekarang saat aku udah lulus, kamu ngomong
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, udah pulang. Gimana, Pak? Selebarannya udah dimasukin ke
Surat kabar belum? Sudah, Ma. Dan beritanya besok akan keluar serentak di seluruh surat kabar.
Di, memangnya kita harus ikut ya?
Indi kan udah cerita sama tante tadi pagi.
Om sama tante sekarang siap-siap ya.
Ya udah lama, kita siap-siap.
Kita temani Indi.
Ya udah, Ndi.
Tante siap-siap dulu ya.
Jangan lama-lama ya, Tante, Om.
Makasih ya, Pak.
Mbak Marta, selamat ya.
Akhirnya Edo berhasil menyelesaikan studinya dengan baik.
Oh, ya pastilah Detama.
Pada dasarnya Edo itu kan anak yang pinter.
Dia itu mahasiswa teladan.
Terus Edonya ke mana, Mbak?
Mungkin masih di jalan kali, Tante.
Sebentar lagi juga nyampe.
Kamu ternyata ada di luar.
Ngapain sih kamu nggak masuk?
Tamu-tamu udah pada nungguin tuh.
Gue lagi nungguin seseorang di.
Iya, udah kita masuk ya.
Nanti Tante Marta marah.
Apaan sih, Di?
Gue lagi. Ayo.
Itu apa-apaan sih?
Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu, dan undangan semua.
Seperti kita ketahui,
Di malam yang bahagia ini,
Saya mengadakan syukuran kecil-kecilan.
Untuk keberhasilan anak saya.
Yang baru.
Selain itu, saya juga ingin mengumumkan.
Akan segera melangsungkan pernikahannya.
Dengan calon istrinya.
Gisela Indi.
Lulusan dari Prancis. Ma, Mama tuh apa-apaan sih? Edo, apa-apaan apa? Ya Mama apa-apaan? Ngapain bilang ini pernikahan Edo sama Indi tanpa sepengetahuan Edo? Maaf semuanya, ada kesalahpahaman di sini.
Saya mau klarifikasi saja.
Saya emang sudah diwisuda dan memang saya juga sarjana ekonomi.
Tapi calon istri saya yang sebenarnya bukanlah Indi.
Tapi dia. Bukan saya, bukan saya.
Kamila Regina Putri.
Edo, kamu tuh.
Edo, Edo, enggak, enggak, Edo.
Inilah calon istri saya yang sebenarnya.
Kamila Regina Putri.
Dok, kamu tuh apa-apaan sih, Dok?
Aku udah bilang sama kamu kan.
Kalau aku benar-benar serius untuk nikah sama kamu.
Kamila lagi hamil.
Tapi begitu bayi ini lahir,
Saya akan menikah dengan dia.
Edo, udah, Do.
Biar semua orang di sini tahu.
Kalau aku benar-benar serius untuk nikah sama kamu. Lancar sekali kamu, Edo.
Bukan kamu. Sekarang kamu pergi dari sini. Pergi! Hei Kamila, kamu udah
Jangan memperkeruh suasana.
Tante tenang aja.
Saya sama sekali nggak punya maksud.
Mengganggu Edo kok.
Kamu juga tenang aja.
Edo sepenuhnya milik kamu.
Dan aku sama sekali nggak akan merebut Edo dari kamu.
Dan kamu, Dok.
Aku sekarang udah tepatin janji aku kan?
Aku udah mendukung kamu.
Aku juga udah datang ke sini.
Terima kasih atas undangannya.
ido kamu nggak boleh pergi
Kak Fadil kok bisa ada di sini?
Aku takut terjadi apa-apa sama kamu.
Kamu sendiri ngapain di sini, Mila?
kamu sudah di sini
Saya.
Sepertinya apa yang aku takutkan terjadi juga.
Kamu dimarahin mamanya Edo ya?
Kamila kan udah biasa. Yang penting
Kamila udah nepatin janji Kamila untuk datang ke acaranya Edo.